Untuk pemerintahan yang baru itu kan belum dilantik gitu kan. Jadi kalau koalisi ya tentu nanti untuk langkah yang ke depan ya kita nanti dengan pemerintahan yang baru ya tentu kita akan membicarakan itu.
Tapi udah diskusi belum sih Bang kalau misalnya lebih banyak yang mau bergabung sama pemerintahan Prabowo Gibran atau justru kontra Bang? Penjajakan udah ada
Karena kita sekali lagi kami masih koalisi dengan Indonesia ya Bersatu di bawah pimpinan Pak.
Diskusi informal belum ada gitu Bang, soal kepentingannya lebih banyak mau jadi oposisi atau enggak?
Karena kemarin Bang Romi sempat bilang nggak mau jadi oposisi yang cuma aksesoris, Bang.
Ini kayak sinyal bahwa P3 mau merapat gitu ke pemerintahan Prabowo Gibran.
Nanti tentu pada saatnya akan kita bahas, nanti rekan-rekan media akan kita beritahu.
Di MK. Tadi di dalam ngomongin ada kayak ajakan-ajakan ala-ala gak, Bang? Enggak.
Ngomongin minal aidin wal faizin, lebaran ya, maaf-maafan.
Sama pemerintahan berikutnya kalau diajak? Iya.
ya ya tentu kalau untuk membangun indonesia kan harus bersama nanti
Harus bersama nanti. Karena tanda-tandanya ada, Pak, maksudnya Bapak hadir di luar partai koalisi, satu-satunya ketum parpol yang hadir.
Enggak, kan saya dulu juga sebelum menjadi PLT Ketua Umum.
Kemudian KIB itu kan sampai sekarang nggak dibubarkan.
Secara resmi untuk membubarkan KIB itu kan tidak ada.
Ya, kami masih komunikasi baik dengan Pak Zul, ya, dengan Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar dan Pan.
Kami masih menjalin komunikasi, membicarakan soal kebangsaan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.